Sebuah video berisi adegan kekerasan yang dilakukan sekelompok pelajar viral di media sosial.
Berdasarkan identifikasi dari plat nomor sepeda motor,
Polisi memastikan lokasi berada di Desa Samidah, Kecamatan Selaawi, Garut.
Polisi juga sudah mengantongi identitas penggunggah video itu.
Video berisi adegan kekerasan yang dilakukan sekelompok pelajar ini.
Menjadi viral di media sosial Instagram. Di Garut teh?
Dalam video berdurasi 38 detik itu,
Seorang pelajar tingkat SMP nampak dikeroyok oleh sekelompok pelajar lain.
Selain dihujani pukulan dan tendangan, korban juga diinjak serta dicekik pelaku.
Polisi sudah mengantongi identitas pengunggah awal video kekerasan tersebut.
Yakni atas nama Afid Supriyatna.
Di akhir video, sempat terlihat plat nomor kendaraan dengan nomor Z6928FS.
Berdasarkan nomor itu, polisi memastikan.
Lokasi pengeroyokan berada di wilayah Desa Samida, Kecamatan Selawi, Garut.
Namun demikian, polisi belum dapat memastikan motor yang terekam itu milik pelaku atau milik korban.
Itu adalah alamat Desa Samida, Kecamatan Selaawi.
Dan sekarang juga anggota sudah melakukan penyidikan atau penyelidikan ke sana.
Itu sudah ada di daerah Samida.
Dan yang bersangkutan mungkin sekarang yang bersangkutan orang tuanya, punya orang tuanya itu motor.
Terus sekarang sedang ditajamkan.

Munculnya video ini membuat sejumlah warga menyesalkan perilaku para pelajar yang seolah terbiasa dengan kekerasan.
Warga berharap agar para pelaku segera diamankan dan dibina.
Sangat miris sekali ya anak-anak sekarang itu perilakunya kurang mendidik, kurang ya seperti kurang aturan gitu.
Ya, semoga yang pelaku pengeroyokan yang ada di video itu bisa.
Segera ditangkap dan dibina.
Saat ini aparat kepolisian masih melakukan penyelidikan untuk mengungkap pelaku kekerasan dalam video itu.
Deden Rahadian, Garut.